Hepatitis atau peradangan pada hati biasanya disebabkan oleh virus A, B, C, D, dan E.
Serta konsumsi alkohol dan obat-obatan.
Namun pada 5 April lalu, pemerintah Inggris melaporkan setidaknya ada 10 kasus hepatitis akut.
Yang hingga kini penyebabnya belum diketahui.
Hari kemudian, tepatnya tanggal 15 April 2022,
Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO menetapkan penyakit ini sebagai kejadian luar biasa.
Guna membangun kewaspadaan meski belum tentu menjadi wabah luas dunia.
Organisasi Kesehatan Dunia menetapkan tiga classification dalam penyakit ini.
Yakni kasus terkonfirmasi, probable, dan juga epilink.
Pertama, kasus terkonfirmasi artinya positif mengidap penyakit ini.
Namun, karena penelitian terkait penyebab hepatitis akut ini masih berjalan,
Maka definisinya masih belum diketahui.
Kedua adalah kasus probable.
Yang masuk kategori ini adalah pasien hepatitis.
Namun tak ditemukan virus A, B, C, D, dan E sebagai penyebabnya.
Salah satu ciri lainnya adalah enzim hati atau aspartat aminotransferase yang tinggi.
Yakni lebih dari 500 international unit per liternya.
Sejak Oktober 2021 hingga saat ini,
Kementerian Kesehatan menyebut kasus probable terjadi pada pasien dengan usia
Di bawah 16 tahun.
Kategori ketiga adalah Epilink.
Yakni pasien hepatitis non-virus A, B, C, D, atau E.
Yang memiliki kontak erat dengan pasien probable.
Misalnya satu rumah atau menggunakan satu alat makan.
Jika pasien bergejala hepatitis,
Kemudian hasil laboratorium belum keluar atau masih dalam proses.
Maka pasien ini akan masuk dalam kategori pending classification.
Menurut Direktur Pasca Sarjana.
menurut direktur pasca sarjana uu
Yang juga merupakan mantan Direktur Penyakit Menular Organisasi Kesehatan Dunia untuk Asia Tenggara.
Chandra Yoga Aditama.
Yang perlu dibangun di masyarakat adalah kewaspadaan umum.
Mulai dari mencuci tangan yang benar.
Makan dan minum yang bersih dan dalam kondisi matang.
Kemudian membuang feses bayi atau anak pada tempatnya.
Serta menggunakan alat makan sendiri-sendiri.
Tak lupa jika gejala hepatitis seperti demam, diare, air seni yang keruh,
Kulit dan mata berwarna kuning sudah mulai terlihat.
Maka penanganan dokter secepatnya harus dilakukan.
Diana Valencia, Egy Agung, Jakarta.